Kamu mah begitu, Ceng.
Senyum atuh, Ceng.
Lagian kamu.
Pakai marah-marah kayak anak kecil.
Kamu tuh yang stres.
Kang Mul terlalu cemburuan.
Bapak begitu karena sayang.
Bapak gak mau.
Kalau kamu nanti jadi TKW.
Di rumah orang.
Belum tentu mereka setahun sekali bisa pulang.
Belum tentu pulang.
Di sana kerjanya berat, sayang.
Tapi Bapak selalu maksa kemauan Bapak sendiri.
Gak pernah dengerin kemauan Febri.
Nenek bukannya belain bapak kamu.
Bapak kamu juga.
bapak juga salah
kayaknya bapak juga salah
kayaknya bapak juga salah
Kayaknya.
Papa kamu terlalu sayang sama kamu.
Makanya jagainnya jadi kelewatan.
Kan?
Kenapa belum nyampe juga ya?
Mereka berdua udah dari tadi.
Nyampe di sini tuh.
Perginya gak bareng, Doi.
Ya kenapa nggak bareng atuh?
Kasih tau Dokter Clara, Febri udah pulang.
Berkah yang tak terduga.
Eh, kamu aja dang.
Ini si Aceng udah nunggu-nunggu, udah ngarep ini, Mak.
Nanti nggak sampai ke sini dokternya.
Iya betul juga.
Mertua lebih kejam daripada ibu kota.
Kalian berdua pulang saja.
Tidak usah tungguin bapaknya Pebri.
Perintahnya begitu, Mbah.
Pebri harus diserahkan sama bapaknya.
Ayo, turunin tasnya yuk.
Tasnya Febri.
asalnya sudah boleh
Saya belum siap, Kang.
Dengan perubahan yang tiba-tiba ini.
Semuanya itu perlu waktu.
Akang itu terlalu mengekang.
Saya jadi takut, Kang.
Baru pacaran aja udah kayak gini.
Kalau kita sudah menikah.
Tapi kan berpakaian seperti ini.
Kelihatan lebih bagus.
Iya, saya tahu, Kang.
Semuanya itu kan perlu waktu.
Gak bisa langsung berubah.
Saya maunya berubah.
Atas kesadaran saya sendiri.
Kita ini kan bubar.
Cuma untuk sementara.
Berarti kita bisa.
Semua orang itu kan bisa berubah.
Lagian saya butuh waktu.
Untuk berpikir, Kang.
Perempuan yang lebih baik.
Akang kan cintanya cuma sama Entin.
Dari Pak Kades. Astagfirullah.
Mari cantik.
Waalaikumsalam. Pak Dadang. Iya.
Saya cuma mau ngasih tahu itu Febri udah pulang.
Tapi Bu Dokter disuruh ke sana sama Mas Suha.
Oh, iya udah, tunggu sebentar ya, Pak.
Sus, saya disuruh ke rumahnya Pak Akum. Katanya Febri udah ketemu.
Sebentar, saya ambil kunci motor dulu.
Nggak usah, ini Bu Dokter biar ikut saya aja.
Yaudah, kalau gitu tolong taruh di meja saya, Sus.
Saya pergi dulu, assalamualaikum.
Nanti Bu Dokter direbut lagi loh sama Kang Dadang, Ceng.
Kenapa kamu melotot begitu?
Kan saya memang tahu kejadiannya, Ceng.
Ya udah, Doi, tapi nggak perlu diulang-ulang. Itu kan masa lalu.
Ini aku mau ke mana sih belum pulang-pulang?
Kan ke Jakarta jemput Pebri.
Aku ngapain pakai ngejemput ya?
Kan Febrinya udah diantar pulang.
Kan nggak tahu.
Tahu apa, Ceng?
Tahu ah, pusing.
Saya juga pusing sama Akum, Ceng.
Pusing sama kamu, Doi.
Saya kan gak ikut jemput atuh, Ceng.
Aduh doi, udah aduh kenapa sih udah dong.
Sini atuh, Ceng.
Kejauhan ngobrolnya nggak enak.
Kamu mah begitu, Ceng.
Senyum atuh, Ceng.
Lagian kamu pakai marah-marah kayak anak kecil.
Kamu tuh yang stres.